Jumat sore masyarakat mulai mendatangi Gelora Bung Karno untuk berolahraga.
Setelah sejak 10 April 2020 Gelora Bung Karno ditutup.
Meski telah dibuka kembali untuk umum, pihak manajemen GBK.
Memberlakukan sejumlah protokol kesehatan.
Untuk membantu pemerintah menekan laju penyebaran COVID-19.
Gelora Bung Karno hanya membuka dua pintu, yaitu pintu 5 dan pintu 10.
Di setiap pintu masyarakat wajib menjalani tes suhu tubuh.
Selain itu, manajemen juga menyediakan tempat cuci tangan di setiap pintu masuk.
Hari ini ya, 5 Juni 2020, hari Jumat, sesuai dengan peraturan dari Pemprov DKI. Nah, protokol kesehatan pasti kita terapkan, Mas. Jadi pada saat pembukaan ini yang kita buka gerbang hanya dua.
Yaitu pintu 5 dan pintu 10. Protokol yang kita tetapkan adalah pasti satu, pengguna GBK harus
Menggunakan masker. Terus yang kedua, cuci tangan. Kita juga menghimbau kepada seluruh pengguna GBK untuk selalu jaga jarak dan tidak bergerombol. Kita batasi, Mas, jadi kita buka itu dari jam 6 pagi sampai jam 8.
Masyarakat mengaku senang dengan kembali dibukanya Gelora Bung Karno.
Senang ya karena udah lama nggak ke sini juga.
Udah hampir 3 bulanan lebih dah nggak ke sini.
Jadi kayak senang aja dibuka lagi gitu loh.
Seneng banget dong, sudah bisa workout di luar rumah.
Saya kan makan di dalam rumah doang kan.
Kayak butuh suasana baru juga sih.
Kalau di sini kan jadi kayak wah suasana baru gitu ya.
Meski pemerintah sudah kembali membuka fasilitas umum di masa transisi ini.
Masyarakat diharapkan tetap mengikuti protokol kesehatan.
Demi menekan laju penularan COVID-19 di Jakarta.
Randy Putrama, Septiadi Pradana, Jakarta.